Kita ke informasi lain, rumah seorang warga di Pakis Wetan, Surabaya, Jawa Timur.
Dua kali dilempar bom molotov Sabtu kemarin.
Meski sempat membakar tirai rumah, api berhasil dipadamkan.
Dan kasus ini pun sudah dilaporkan ke pihak kepolisian.
Bom molotov menggegerkan warga Pakiswetan Gang 6 Surabaya Sabtu dini hari.
Dua kali bom meledak di rumah pasangan Atimah dan Bambang Pugu.
Kejadian pertama terjadi jam 22.20 waktu Indonesia Barat.
Saat keduanya tengah menyaksikan televisi di ruang keluarga.
Api dari bom molotov ini sempat membakar tirai di ruang keluarga.
Usai kejadian pertama, pemilik rumah langsung melapor ke kepolisian.
Namun pada pukul 02.30 Sabtu dini hari, rumah kembali dilempar bom molotov.
Api berhasil dipadamkan menggunakan alat pemadam api ringan.
Atimah merasa tidak pernah memiliki musuh.
Karena itu dia heran rumahnya menjadi sasaran teror bom molotov.
Ketua RW setempat, kasus ini kini sudah ditangani oleh Polrestabes Surabaya.
Untuk menjaga keamanan, warga berinisiatif menggelar ronda sekaligus mencari siapa pelaku aksi teror ini.
Itu yang kejadian pertama. Kejadian yang 10.30. Yang kedua, Pak? Kedua sekitar jam 2.30 ya. Itu ada.
Suara hentakan di atap terjadi mulai malam ini dan tadi malam sudah diteruskan khususnya wilayah.
Di RT 13 akan dilakukan Siskamling secara langsung serentak. Kemudian Warga mengakui pelemparan bom.
Molotov ini baru pertama kali terjadi di perkampungan mereka. Warga berharap pelaku
Aksi teror ini segera tertangkap karena meresahkan warga. Wahyu Pratama Putra, Surabaya.